Ibu kota Argentina, Buenos Aires memiliki sungai yang sedap dipandang.
Wisatawan bisa menyewa kapal sambil bersantap siang di atas kapal mengarungi Sungai Sarmiento.
Di sela-sela konferensi tingkat tinggi G20, Heranov Al-Bashir berkesempatan menikmati keindahan sungai-sungai di Argentina bersama rombongan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Keindahan sungai-sungai di Argentina menarik perhatian Ketua Tim Koordinasi Pariwisata Lintas Sektor, Jusuf Kalla.
Di sela-sela kegiatan konferensi G20, 30 November sampai 1 Desember lalu, Jusuf Kalla berkunjung ke Tigre di utara Buenos Aires.
Ada beragam jenis kapal yang bisa disewa di Tigre.
Dari yang paling sederhana.
Hingga yang memiliki restoran.
Sekali perjalanan mengikuti aliran Sungai Sarmiento membutuhkan waktu sekitar 1 jam.
Wisatawan disuguhi pemandangan permukiman penduduk dan penginapan yang terletak di tepi sungai.
Baik permukiman maupun penginapan semuanya menghadap sungai.
Tak mengherankan jika warga di sini betul-betul peduli terhadap kebersihan sungai.
Warna air sungai memang coklat karena bersentuhan langsung dengan tanah.
Namun, nyaris tak
Ada sampah di sini.
Apa yang bisa membedakan dengan sungai yang ada di Indonesia, Pak?
Iya, di sini bagaimana sungai kemudian menjadi tempat wisata.
Dan juga tempat tinggal yang villa-villa begitu banyak di sini.
Tapi kita lihat tidak ada sampah sama sekali nih Pak di sini.
Beda sama Indonesia.
Sabang. Terus ada.
Mungkin di sini yang cukup tinggi ya untuk sampah.
Itu timbal balik.
Kalau sudah di tempat turis pasti sampah.
Tapi sebelumnya juga ya harus.
Jangan buang sampah di mana-mana.
Termasuk di Buenos Aires kan tidak ada sampahnya itu.
Ekosistem sungai tampak natural dan subur sejauh mata memandang.
Meski rumah boleh dibangun dekat sungai, tetap saja ada jarak.
Sehingga bantaran sungai tetap terjaga.
Wakil Presiden berharap sungai-sungai di ibu kota Indonesia, Jakarta,
Juga bisa ditata seperti di Buenos Aires.